Menyampaikan informasi yang bisa dipertanggungjawabkan bukan sekedar demi ketenaran.
Mampu menjawab pertanyaan dari publik secara utuh, bukan sekedar membuat gaduh.
Dunia akan lebih baik jika para pemangku kebijakan mau mendengarkan suara publik.
Dan jurnalisme hadir untuk mengawal informasi yang mengutamakan kebenaran, bukan segelintir kepentingan.
Karena dengan menghasilkan karya terbaik, Anda akan dikenal publik.
Bukan dikenal hanya sekedar sensasi, tapi karena memiliki prestasi. Saya Elvira Karunisa untuk CNN Indonesia.